Jelang pelantikan Presiden, Pengurus Besar Nahdlatul Ulama atau PBNU telah mengusulkan sejumlah nama.
Agar masuk dalam susunan Kabinet Indonesia Kerja Jilid Kedua.
Meski begitu, PBNU menyerahkan sepenuhnya kepada Presiden.
Karena sudah menjadi hak prerogatif kepala negara.
Pernyataan tersebut disampaikan oleh Sekjen PBNU Helmi Faisal Zaini.
Usai melakukan ziarah bersama Ketua Umum PBNU Kiai Haji Said Aqil Siraj.
Di Komplek Pemakaman Ponpes Tebu Ireng, Jombang, Jawa Timur, Kamis pagi.
Menurutnya, susunan Kabinet Indonesia Kerja Jilid kedua nantinya menjadi hak prerogatif Presiden terpilih Joko Widodo.
PBNU sendiri hanya pasrah dan mengikuti keputusan presiden terkait susunan kabinet.
Meski tidak menyebutkan secara langsung, sejumlah nama yang diusung PBNU telah berada di tangan Presiden.
Sempat beredar kabar bahwa Ketua Umum PBNU Said Aqil Siraj.
Masuk dalam susunan Kabinet Indonesia Kerja Jilid kedua dengan jabatan sebagai Menteri Agama.
Namun demikian hal itu belum bisa dipastikan.
Lantaran masih menunggu pelantikan Presiden terpilih Joko Widodo pada 20 Oktober mendatang.
Saya kira ini menjadi hak prerogatif Presiden. Jadi PBNU dalam hal ini memberikan keleluasaan seluas-luasnya kepada Presiden.
Untuk menentukan siapa kader-kader bangsa yang akan ikut di dalam pemerintahan.
Tidak ada gerusa-gerusu, tidak ada memaksa ini, memaksa itu, monggo.
Presiden kan sudah punya perhitungan, punya kalkulasi yang matang.
Apalagi sudah terpilih dalam periode yang kedua.
Jadi kita sepenuhnya memberikan keleluasan kepada Presiden.
Ada nama-nama yang diusulkan?
Ada nama-nama yang diajukan atau?
Saya kira Pak Presiden sudah mencatat nama-nama itu.